Telah usai dilakukan. Pembalap dari tim Pata Yamaha Toprak.
Razgatlioglu yang start dari grid terdepan berhasil menjuarai balapan pertama di Mandalika kali ini. Juara dunia.
World Superbike tersebut berhasil mengungguli pembalap yang kini tengah memegang klasemen tertinggi jelang
Musim, Alvaro Bautista dari tim Aruba Ducati. Kemenangan top.

karena kondisi sangat panas dan dua puluh satu lap tidak mudah
Race again, I give everything and I try win again. Superpole race also difficult, and last race, the difficult for everybody because very hot condition and 21 laps not easy.
Sementara itu, rekan satu tim dari Toprak Razgatlioglu dari Pata Yamaha,
Yakni Andrea Locatelli, mengekspresikan kesan baiknya terhadap masyarakat Indonesia yang ramah.
Pembalap Italia tersebut mengaku keramahan masyarakat lokal dan penggemar di Indonesia.
Memberikan motivasi yang positif bagi pembalap berusia 26 tahun ini.
Sehingga bisa memasuki garis finish di urutan.
Start with a good qualify. We
Start from the P3 was my
First of all,
So it was interesting.
We enjoy every time here. Also, I like it.
De Indonesia.
saya bilang keluarga tapi karena ketika saya berbicara dengan orang indonesia
You know, So for me it's positive.
Seri ke-11 balap motor World Superbike di sirkuit Mandalika.
Masih akan berlanjut pada Minggu 13 November.
Dengan dua sesi perebutan poin.
Yakni Super Pole Race dengan capaian maksimal 12 poin.
Dan race kedua dengan capaian maksimal 25 poin.
Nusa Tenggara Barat.